Bilang kalau kita ini orang-orang yang nggak tahu malu.
Dan nggak punya harga diri. Sekarang.
Datang ke sini nggak punya malu dan minta tolong.

Ma, jangan seperti ini dong, Ma.
Masa kami diusir?
Udah lama nggak usah mohon-mohon.
Kalau emang nenek mau aku.
Dan mama keluar, aku akan keluar.
Tapi nggak usah marah-marahin Mama.
Karena aku tahu mama itu nggak salah.
Mama mengambil keputusan yang sangat
Tepat. Terima kasih. Hancur.
Ya. Yang penting.

Lagi. Ma.
Kok di jalanan begini?
Aku sama mama diusir dari rumah.
Sekarang mau ke mana, Dre?
Gimana kalau sekarang ke rumah Dewi aja?
Kamu jangan sok manis.
Saya nggak mau ke rumah kamu.
Tante, tolong lupain dulu kebencian Tante terhadap Dewi.
Dewi cuma mau nawarin tempat istirahat.
Daripada di jalanan kayak gini.
Benar kata Dewi, Ma.
Karena sampai sekarang kita belum tahu mau ke mana.
Pa.
Kaya dan terhormat.
Sini? Mau apa?
aku mah evil
Anaknya nggak.

Dewi yang ngajak Andre sama tante-tante ke sini.
Karena mereka diusir dari rumah.
Terus mereka bersedia datang ke sini?
Ibu nggak habis pikir.
Padahal kemarin Bu Tanti bilang.
Kalau kita ini orang-orang yang nggak tahu malu dan nggak punya harga diri.
Sekarang coba lihat, dia datang ke sini, nggak punya malu.
Coba bayangin, di mana harga diri Ibu?
Eh, tunggu dulu ya.
Ibu pikir saya sudi tinggal di rumah ini?
Saya juga nggak sudi tau nggak menginjakan kaki saya di tempat kayak beginian.
Udah, pergi aja.
Mereka itu orang yang tidak berpendidikan, tahu nggak?
Jadi itu dia tuh.
Kalau ngomong, asal nyaplak aja.
Kenyataannya begitu kok.
Ibu bilang saya tidak berpendidikan.
Ibu tuh orang kaya, banyak uang.
Saya tahu ibu juga pasti berpendidikan.
Tapi coba lihat tingkah laku ibu.
Saya rasa ibu lebih nggak tahu malu.
Tingkah laku ibu tuh nggak seperti orang yang punya pendidikan.
Makanya sekarang ketulak kan?
Diusir dari rumah.
Bu, tolong Bu, jangan memperkeruh suasana.
Dre, kamu dengar kan?
Mama nggak mau tinggal di sini.
Mama lebih baik tinggal di bawah kolong jembatan sekalipun.
Gak sudi di sini.
Ma, dia udah ada niat baik dong, Ma.
Udah gak apa-apa.
Niat baik kamu bilang? Niat baik apa?
Ujung-ujungnya dihina juga kan?
Kamu ini kok nggak sadar sih?
Mama nggak mau tinggal di sini.
Kalau kamu mau di sini, ya silahkan.
Andre, Mama nggak mau dibilang orang yang nggak punya harga diri.
Kita dihina tadi, tahu nggak?
Mah, kalau cuma aku yang diusir dari rumah sih nggak apa-apa, Mah.
Mau aku di kolong jembatan atau enggak aku tidur di jalanan.
Cuma kan sekarang aku sama mama.
Aku nggak mau mama itu malu.
Bu, kenapa sih ngomongnya harus kayak gitu?
Mereka itu lagi kesusahan.
Itu bukan urusan kamu.
Dan ini juga bukan urusan ibu.
Kita tidak berkewajiban untuk menolong mereka.
Kamu pikir ibu nolak mereka juga demi siapa?
Kamu sampai kapan sih, Wi?
Harga diri kamu harus diinjak-injak terus?
Ibu nggak mau, ibu nggak rela.
Injek-injek harga dirinya sama orang yang katanya mencintai kamu.
Kamu gimana sih?
Bu, ini semua kan cuma gara-gara salah paham.
Tante Tanti kan melakukan semua itu karena terpaksa.
Dia kan nggak mau dimusuhin sama keluarganya, Bu.
Bu, Ibu kan tahu tante-tante itu sebetulnya baik.
Baik sekali malah sama Dewi.
Bu, semua ini kan salah Dewi.
Kalau Dewi nggak sengaja membocorkan rahasia Tante Tanti.
Semua ini nggak akan terjadi.
Tolong, Bu, bantu Dewi.
Bantu Dewi untuk kurangin rasa bersalah Dewi.
Ya udahlah, Wi.
Itu terserah kamu aja.
Tapi bilangin sama dia ya.
Kalau sampai dia di sini cari masalah,
Ibu nggak segen-segen untuk usir mereka dari sini.
Ibu mengizinkan dia di sini itu karena kamu.
Makasih atas pengertian Ibu.
Ibu udah ngizinin Tante sama Andre tinggal di rumah.
Siapa yang mau tinggal di rumah kamu?
Walaupun ibu kamu yang minta, saya akan tolak mentah-mentah.
Tadi ibu ngomong kayak gitu, soalnya ibu masih emosi.
Saya nggak punya emosi.
Dewi udah banyak salah sama
Dewi udah bikin keributan di rumah.
Dewi udah bikin tante menderita.
Izinkan Dewi menebus kesalahan Dewi.
Untuk sementara ini kita tinggal di sana nggak apa-apa ya.
Nanti kita cari tempat tinggal yang lain.
Kalau mama masih keberatan.
Anggap semua ini balas budi Mama pada Dewi.
Karena dulu kan Dewi udah nolongin aku, Ma.
Ngizinin saya dan.
Ini apa-apaan sih? Ibu udah ngizinin mereka tinggal di sini. Kok kamu
Saya juga di ruang tamu. Saya
Ya udah Andre, mungkin lebih baik begitu.
Duluan masuk sana.
Sampai jumpa.